Menolak ini, dia kan bukannya apa maksudnya pendat ini.
Saya pribadi juga kadang-kadang lupa password dan saya juga mengajukan kembali fitur ini.
Kami hanya dijadikan objek.
Karena kalau kita bicara major currency itu pada umumnya US dollar currency itu yang menjadi sebuah pemanis sebenarnya.
Nah, biasanya kita akan melakukan ini untuk rentang 3 bulan supaya kita bisa melihat pola yang kita lakukan selama ini.
Sejauh ini upaya dari KBRI kepada pemerintah Korea Selatan.
Dinamika politik seperti apa yang kemudian akan terjadi ke depannya?
Jadi individu ini sebelum diberikan pinjaman itu mereka akan dicek dulu kemampuan membayarnya berapa persen gitu.